Dari sinilah perjuangan 68 Capaska.
Calon pengibar bendera pusaka nasional 2018 dimulai.
Wajah-wajah muda dengan semangat bineka.
Berkumpul di Cibubur untuk menempa fisik dan mental baja.
Tugas duta muda dari Aceh hingga Papua ini tak ringan.
Mewakili provinsi mereka, mengibarkan sang saka di Istana Merdeka. Kebanggaan tentu menyeruak dalam dada mereka, namun perjalanan masih sangat panjang dan berat. Tiba di Cibubur kali pertama, fisik mereka harus diperiksa. Berbagai daftar pertanyaan terkait
Fisik mereka prima selama menjalani diklat dan tugas utama.
Capaska ini yang dipilih dari provinsi yang dikirim itu pemeriksaannya dari penilaian awal, itu dari tekanan darah, kemudian status berat badan, tinggi badannya untuk menentukan postural, kemudian riwayat penyakit sebelumnya. Pertanyaan yang diajukan atau checklist yang ada itu lebih ke arah riwayat penyakit. Jadi kita harus benar-benar tahu para calon Capaska ini.
Status kesehatannya seperti apa.
Jadi karena memang kami ditugaskan untuk memantau kesehatan.
Dari awal sampai akhir dan memastikan bahwa Capaska-Capaska ini.
Memang siap untuk tampil untuk pengibaran bendera dan penurunan bendera.
Tadi ada berapa pertanyaan sih, Dok?
Kurang lebih 40 butir pertanyaan.
Tapi itu dia ada 10 jenis kategori pertanyaan.
Oke, jadi selain itu sebenarnya sudah ada temuan-temuan.
Yang mungkin menjadi catatan nggak sih, dok?
Kita nggak sebut nama, tapi artinya ada beberapa yang menjadi perhatian.
Sampai saat ini sih belum, karena kami dari tim medis pun belum mengolah hasil datanya, dan mungkin kalaupun ada atau tidak.

Jadi rahasia dari tim medisnya sama dari panitia. Oke. Nah,
Ini akan dilakukan secara kontinu, artinya setiap hari.
Akan dilihat terus kondisi fisik mereka seperti apa atau secara berkala?
Lebih ke secara berkala sih.
Tapi yang kami pastikan adalah kami dari tim medis.
Kami siaga untuk menjaga para Capaska.
Sampai hari utama pengibaran sama penurunan bendera.
Tak hanya fisik yang harus prima.
Tampilan mereka di saat bertugas juga harus menawan.
Kelengkapan seperti sepatu pantofel dan seragam juga harus kualitas terbaik.
Tapi ukurannya emang gede-gede ya, Pak?
Ini rata-rata kalau putri.
4243.
Kalau putra? Putra rata-rata 44, 43.
Kadang ada 45.
Pokoknya paling kecil 41.
Dan selalu dari awal memang modelnya seperti
Nah, untuk kemudian perusahaannya atau pabrikannya Pak ini dari mana?
Apakah dari pabrikan lokal juga?
Nah, biasanya apa namanya kalau di sini itu ngecekinnya apa aja sih, Pak?
Ngukur kaki aja atau gimana?
oke ini untuk tugasannya tujuh belas
Ya, untuk pelaksanaan.
Biasanya butuh waktu berapa lama sampai kemudian dari pengukuran sampai jadi?
Dan siap dipakai itu butuh waktu berapa lama sih, Pak?
Sepatu kita relatif ya, tergantung.
Pokoknya pas hari H udah siap.
Sudah harus siap.
Jadi kualitasnya sudah teruji.
Karena kan emang tapi keren.
gak perlu gak perlu
Mudah-mudahan kuat. Harus kuat ya, Pak.
Seragam kebesaran Paskibraka juga buatan anak negeri.
Sritex, perusahaan tekstil asal Sukoharjo yang sudah berkaliber internasional.
Menjadi penanggung jawab seragam paskibraka untuk kali pertama.
Tiga stel seragam akan disiapkan bagi masing-masing capaska.
Terus terang kemarin kita ditelepon dari Kemenpora untuk membantu pembuatan seragam buat adik-adik di Paskibraka.
Terus terang kami menerima ini dengan senang hati karena ini merupakan satu kebanggaan buat kita.
Ya, kita bisa ikut berpartisipasi untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan kita yang ke-73.
Dengan reputasi Sritex yang ada, ya, jadi buat kami mengerjakan pekerjaan ini tidak terlalu sulit.
Uh,
Saya rasa nggak terlalu banyak karena yang apa yang mereka pakai ini adalah pakaian dinas upacara.
Biasanya yang kita buat dan memang sudah sering kita buat.
Jadi ya kita hanya datang ke sini untuk mengukur adik-adik ini.
Memastikan bahwa seragam yang nanti mereka pakai itu betul-betul sesuai dengan ukuran badan mereka.
Dan saya dibantu dengan beberapa tenaga ahli kita di sini.
Jadi ini terus terang sekali lagi kebanggaan buat kita.
Kebetulan ini proyeknya harus proyek super cepat.
Jadi besok tanggal 10 saya sudah harus kembali lagi ke sini dengan semua sudah selesai.
Dan memastikan pakaian ini akan dicoba oleh adik-adik supaya itu betul-betul.
Baik dan bagus, cocok dengan ukuran badan mereka.
Desa Bahagia adalah sebutan bagi rumah baru mereka di Cibubur.
Meski dari latar belakang sosioekonomi serta kultural yang berbeda.
Di sini mereka harus siap melebur.
Tak ada lagi aku, tapi kita.
Selalu ada prosesi menarik sebelum melangkah masuk ke desa bahagia.
Capaska ini harus melewati prosesi tantingan atau meneguhkan tekad kembali.
Sembari berbaris, anak-anak muda ini mendengarkan pengarahan dari pembina. Mumpung belum.
Ada yang antusias, tegang.
Namun ada pula yang kelelahan karena menempuh perjalanan yang panjang dari pelosok.
Tanah air.
Pesan penting dari ritual terang tantingan tadi.
Itu adalah soal perbaruan komitmen.
Jadi jangan sampai capaian mereka dari provinsi kemudian sampai di sini.
Itu sebagai final goal.
Jadi mereka sudah.
Sudah euforia, sudah merasa puas, dan sudah merasa berada di puncak.
Padahal itu baru awal.
Makanya kita ingatkan perbaruan komitmen.
Bahwa masih banyak tahapan untuk menuju prestasi.
Kemudian hal yang lain yaitu soal tujuan hadir di sini.
Jangan sampai hanya sekedar untuk kepentingan prestise, kepentingan peristiwa pentingan itu dilakukan dengan dua hal penting.
Yang pertama adalah.
kepentingan peristiwa tantingan
Ucapan selamat datang setelah mereka hadir dari provinsi masing-masing.
Kemudian yang kedua adalah perbaruan komitmen bahwa di sini akan dilakukan proses pendidikan dan latihan.
Makanya secara simbolik tadi ada gapura.
Gapura Selamat Datang.
Setelah ada komitmen, niat baik, awal yang baik.
Ayo kita masuk bersama-sama.
Desa Bahagia menjadi kawah candra di muka bagi para capaska.
Di sini mereka akan melepas kesehariannya.
Dididik menjadi pribadi baru yang lebih tangguh dan siap menjadi calon pemimpin masa depan yang membanggakan.
Oh.
Yang pertama soal kepercayaan diri.
Jadi bisa jadi mereka pada saat di rumah bergantung pada orang tua.
Kemudian hidup dengan teman yang sudah biasa, yang sudah akrab gitu.
Begitu masuk di sini, prestasi itu harus tetap ditanamkan.
Dia akan gabung dengan anak-anak berprestasi dari berbagai.
Daerah.
Kita tunjukkan prestasi dengan keunggulan kita masing-masing.
Kemudian kita berbagi.
Jangan sampai saling menegasi.
Di sinilah pentingnya menempa mental itu.
Jadi memperbarui mental yang selama ini pengen menunjukkan keakuannya.
Diubah menjadi kekitaannya.
di dalam pas gibra itu kan yang ditekankan bukan kekuatan
Itu kan yang ditekankan bukan.
Keunggulan individu semata.
Tetapi kekompakan, kebersamaan, komitmen dengan teman.
Mengemban tugas berat, Capaska harus berjuang mati-matian.
Kekompakan, ketahanan fisik dan kekuatan mental.
Menjadi senjata yang harus mereka asah setiap harinya.
Pak Deputi dari Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Kalian adik-adik dan.
Kementerian Pemuda dan Olahraga atau Kemenpora menjadi leading sektor pelaksanaan Diklat Paskibraka Nasional.
Diklat selama
Tiga pekan ini tak melulu urusan baris berbaris.
Mengasah kedisiplinan dan kemandirian Capaska menjadi tugas pembina dari Kemenpora.
Hari kedua, akses mereka dengan dunia luar harus terhenti.
Semua telepon seluler dan uang yang mereka bawa disita pembina.
Ini untuk memastikan Capaska fokus dengan masa diklat mereka.
Ada Capaska yang membawa uang hingga jutaan rupiah.
ada pula yang hanya membawa dua ratus ribu rupiah saja

Bahkan ada pula yang tidak membawa telepon genggam.

Semua kelengkapan komunikasi sudah tidak ada. Nah, ini biar tidak mengganggu konsentrasi, Kak.
Semuanya perlengkapan yang berharga itu kita.
Sama pembina.
Aman, alhamdulillah gitu ya.
pokoknya nanti di wifee disampai
Kenapa? Biar tidak mengganggu konsentrasi dalam latihan.

Jadi semuanya tidak ada yang disimpan, semuanya dikumpulkan sama pembina.
Dikembalikan lagi setelah?
Setelah tugas pengibaran dan penurunan bendera.
Buat generasi milenial agak berat ya, karena biasanya pegang smartphone gitu kan. Iya.
Hari ini Capaska akan disambut langsung oleh Menpora Imam Nahrawi.
Dalam sesi gladi, mereka harus berbagi tugas dan saling memperkenalkan diri.
Ada yang sudah lantang bersuara, banyak pula yang masih tegang.
Perkantoran SMK Negeri 1 Kabupaten Sorong, utusan Provinsi Papua Barat.
Capaska dari Papua Gideon Soleman Nusi dan Capaska dari Jawa Timur.
Menjadi perwakilan rekan-rekannya untuk penyematan nama.
Di akhir acara, Capaska sangat antusias berfoto bersama menteri.
Euforia ini harus menjadi semangat, namun tidak boleh melenakan.
Mandat negara di pundak para Capaska harus dilaksanakan dengan kesungguhan dan keteguhan hati.
Semangat pantang menyerah haruslah menjadi marwah.
Karena Paskibraka adalah wajah muda Indonesia.
Ya, saya tentu terharu, berterima kasih sekaligus semakin optimis.
Bahwa wajah-wajah mereka lah nanti yang akan mengisi pembangunan ini.
Mereka lah yang akan memimpin negeri ini pada saatnya.
Dan merekalah figur-figur baru kita yang akan menggerakkan rasa nasionalisme kita.
Rasa mencintai kepada bangsa ini dan merekalah yang akan terus menjaga.
Tetap kokohnya negara kesatuan Republik Indonesia.
Pertama, memupuk rasa kebersamaan karena mereka datang dari berbagai keberbedaan.
Yang kedua, tentu mereka harus saling bertukar informasi, bertukar pengalaman.
Sekaligus mencatat atau mendokumentasikan setiap sesuatu yang terjadi di sini.
Untuk mengawal perjalanan mereka nanti sekembalinya dari acara ini.
Yang paling penting adalah mereka sukses mengibarkan sang saka merah putih.

Sekarang sudah menunjukkan waktu pukul 15.
Ini artinya adik-adik sudah bersiap untuk melaksanakan sholat asar.
Tapi yang menarik tadi pada saat sebelum mereka bubar,
Mereka ada yang sempat mengeluh begitu ya.
Karena baru awal-awal mereka datang di sini, ada yang kamarnya belum ada bantalnya.
Ada kamarnya lampunya mati, ada yang belum ada kantong laundry begitu ya.
Jadi inilah warna-warni cerita mereka selama ada di asrama untuk pendidikan.
Selama 3 minggu ke depan.
Kalimantan Timur ada Meiti dan Vio.
Gimana semalam? Tidurnya nyenyak?
Banyak aja sih, karena kita pikir memang semuanya nggak ada bantal guling. Banyak.
Itu lucu banget sih.
Jadi memang kita mikirnya emang nggak apa-apa.
Terus tidurnya gimana dong? Pakai ganjelan apa?
Ya ditahan-tahan aja. Oh, ditahan-tahan aja.
Tapi semalam tidurnya nyenyak kan?
Lampu kamar aman?
Cuman kurang nyaman aja karena nggak ada bantal guling.
Tapi tidak boleh mengeluh kan?
Tapi kalau misalnya nggak dikasih bantal guling sampai akhir pendidikan gimana?
Jadi memang tadi menyampaikan ternyata masih ada beberapa kamar Capaska yang belum ada bantal gulingnya.
Lucu juga ya pengalaman pertama ya.
Tapi gimana, udah kangen keluarga belum lah?
Perjalanan masih panjang, tugas masih berat ya.
Nggak boleh mikir apa-apa.
Semangat Meti dan Vio.
Nah, ini tinggi-tinggi ya, jadi berasa kalah dan jomplang.
Sudah pukul 4.30 pagi, mereka akan melaksanakan ibadah sholat subuh.
Mereka bangun pagi-pagi betul sekitar 3.30 begitu ya.
Dan hari ini adalah hari ketiga, tepat mereka berada di Pusat Pendidikan dan juga Pelatihan Paskibraka Nasional di Cibubur, Jakarta Timur.
Artinya, mulai hari ini mereka akan menghadapi jadwal yang sangat padat dan latihan yang akan menguras tenaga.
Kira-kira bagaimana mereka menghadapi latihan pertama ini?

Ya.
Wajah-wajah mengantuk masih terlihat pagi ini.
Namun tak ada kompromi, jadwal padat hingga malam nanti harus mereka jalani.
gak dipercaya dia instructed nutrih
Nah, berbagai kebiasaan makan menjadi pemandangan unik di sesi makan pagi ini.
Ada yang makan dengan cepat dan lahap, ada pula yang lambat mengunyah makanan.
Untuk semua urusan termasuk makan, Capaska harus sesuai aturan.
Makan lahap, cepat, dan habis tak bersisa.
Tidak ada kompromi.
Gizi itu udah benar-benar ditakar gitu kan, wajib dia harus suka itu.
Ya. Suka nggak suka harus dimakan.
Harus dimakan, harus habis karena itu sudah disiapkan ya.
Jadi tidak ada lagi ini harus, oh saya nggak suka, nggak ada.
Di sini harus habis semuanya.
Mereka sampai semuanya juga tidak tersisa gitu makan.
Itu pokoknya habis selesai kegiatan dari ruang makan.
Dia persiapan untuk mandi pagi selesai langsung sarapan pagi.
Selesai sarapan pagi, kita jam 7 sudah siap apel pagi bersama pelatih.
Oke. Terus nggak boleh tuh curi-curi makan kesukaannya, saya suka coklat, makan.
Permen apa nggak boleh.
Oh, nggak ada.
Karena kita sudah mulai nanti akan check and recheck.
Tak hanya makanan yang diatur, para capaska juga harus menjaga kondisi dengan meminum vitamin.
Menjadi Capaska artinya siap dengan segala resikonya.
Aktivitas yang penuh aturan hingga hukuman bagi mereka yang membuat kesalahan.
Hal ini dilakukan semata-mata untuk menempa.
Mental Capaska agar siap terjun ke masyarakat.
Dan menjadi pribadi unggul yang siap diandalkan.
Hal ini dilakukan semata-mata untuk menempa mental Capaska agar siap terjun ke masyarakat.
Dan menjadi pribadi unggul yang siap diandalkan kelak.
Hari ini, hari keempat kita harus sudah.
Oh, sudah harus. Sudah. Tidak ada kompromi.
Tidak ada, karena setelah dibuka oleh Pak Menteri.
Itu sudah mulai kita bergerak gitu kan.
Sebelum pembukaan masih.
Kita berikan toleransi.
Setelah pembukaan resmi pameran.
Di situ kita sudah mulai memberikan aturan-aturan yang sudah berlaku di sini.
Mana yang boleh, mana yang tidak.
Konsekuensinya kalau dia melarang atau melanggar ya ada.
Ada punishmentnya.
Ada itu nanti mungkin. Oke.
Berkesan banyak sekali karena ini beberapa karakter daerah.
Ya, ini yang mempersatukan dari sikap tingkah laku adik ini kan harus sama.
Nah, ini tantangan, tapi alhamdulillah.
Kita bekerjasama dengan kakak-kakak dan lain untuk membina adik-adiknya.
Supaya di sini tidak ada lagi membedakan.
Semua sama dan mungkin biasanya ya itu menyiapkan perlengkapan.
Baru selesai makan pagi, kalau kita lihat memang hampir semuanya habis.
Sayur, lauk, nasi tidak tersisa.
Dan itu memang syarat yang harus mereka lakukan.
Kalau makan bersama tidak boleh ada makanan yang mereka sisakan.
Kalau bicara soal momen makan.
Ini memang menjadi hal yang menarik untuk diamati.
Tadi kita bisa melihat bersama.
Bahwa masih ada beberapa capaska yang belum terbiasa makan cepat.
Mereka masih sangat lambat, kemudian bahkan ada yang menahan muntah.
Karena belum terbiasa.
Lihat bawah garis, dikolongin, ya.
Hari ketiga juga menjadi hari pertama mereka turun ke lapangan.
Dengan baju latihan seragam.
Kemampuan baris berbaris mereka untuk pertama kalinya diuji.
Tim personil gabungan TNI dan Polri akan menjadi pelatih mereka hingga hari H.
Tak ada istilah santai dalam latihan pertama.
Jika tidak berkonsentrasi dan membuat kesalahan.
Semua Capaska harus mendapat hukuman.
Untuk hari ini kita
Akan menyamakan gerakan-gerakan.
Yang memang diinginkan oleh kita.
Karena memang dari beberapa provinsi mungkin ada perubahan atau ada perbedaan.
Bagaimana pemahaman mereka masing-masing.
Dari berbagai macam provinsi.
Dan tadi kita sudah cek.
Ternyata wisuda sendiri masih banyak yang salah.
Dalam gerakan-gerakan berjalan maupun gerakan di tempat.
Ya, hari ini menunya.
Kita mengecek sampai di mana pemahaman dia terhadap PBB.
Yang telah diterima dari masing-masing provinsi.
Oke. Nah, parameternya apa kan?
Tidak hanya soal baris berbaris.
Tapi mungkin ada konsentrasi atau mungkin indikator lain.
Tapi fokusnya biasanya apa dari pelatih ini, Pak?
Untuk menajamkan mereka nanti di lapangan?
Untuk hari ini.
Saya sedang melatih mereka juga selain dari PD tadi, konsentrasi.
Dari tim, dua tim itu dengan aba-aba yang sama.
Tapi kita himbaukan berbeda gerakan.
Ada yang tidak paham.
Ada yang tidak konsentrasi.
Karena mungkin tidak terbiasa dengan aba-aba yang kita berikan kepada mereka.
Memang saya lagi memberikan semacam pemahaman.
Bahwa mereka begitu latihan.
Apa yang menjadi petunjuk dari para pelatih, ikuti.
Karena pada nanti pelaksanaan.
Mereka juga ada beberapa gerakan atau aba-aba yang saling bersautan.
Satu sama lain.
Kalau tidak dari sekarang kita biasakan seperti itu.
Mereka akan keteteran.
Untuk pekan pertama mereka menyamakan gerakan.
Harus itu karena gerakan baik itu kaki.
Kemudian ayunan tangan.
Kemudian hadap kiri, hadap kanan.
Yang sifatnya gerakan.
Itu dalam satu pekan ini kita samakan dulu.
Sebelum kita melangkah kepada latihan formasi.
Karena kalau di sini dia kurang memahami.
Nanti di formasi itu lebih sulit kita mengatur.
Karena pada saat latihan formasi.
Kita sudah tidak lagi mengatur, mengajari dia tentang bagaimana langkah tegap.
Bagaimana belok kiri, belok kanan.
Menjadi perwakilan provinsi belum menjadi jaminan tampilan mereka sudah prima.
Mayoritas Capaska ini masih harus dipoles.
Tim pelatih pun akan menilai kemajuan tim sekaligus potensi perorangan.
Mereka yang terbaik tentu kelak akan mendapatkan posisi yang krusial.
Kalau untuk grafis yang sudah kita pasang susun itu.
Ya, rata-rata mereka sudah di antara 40 sampai dengan
Artinya karena mereka sudah ada bekal-bekal basic-basic.
Dari seluruh Paskibraka daerah, provinsi maupun kabupaten kota.
Itu sudah dilatih.
Dari itu kita lihat.
Sampai seberapa jauh pemahaman beliau terhadap apa yang kita sampaikan.
Termasuk tadi pagi hari kita informasikan belajar teori.
Juga masih belum paham.
Hanya dia bisa melakukan baris, melakukan gerakan.
Tapi tidak tahu tujuannya apa.
Kurang lebih 8 jam setiap harinya.
Capaska akan digembleng dengan latihan fisik.
Sebagai muda-mudi terpilih.
Mereka dituntut harus menjaga kondisi tubuh.